Puluhan buruh sebuah pabrik garmen di Subang mengalami kesurupan massal Senin siang.
Para buruh yang didominasi perempuan terus berteriak histeris, bahkan ada yang berlarian di sekitar pabrik.
Manajemen pabrik pun terpaksa memulangkan para buruh lebih awal.
Suasana gaduh dan panik langsung pecah di sekitar pabrik garmen PT Pan Pacific Nesia di Ciasem, Subang, Jawa Barat, Senin siang.
Puluhan buruh yang didominasi perempuan ini tiba-tiba berteriak histeris dan menangis serta tak sadarkan diri.
Para buruh ini mengalami fenomena kesurupan massal.
Menurut salah seorang buruh, kesurupan massal berawal dari salah satu karyawan wanita bagian swing lane 1 yang kemudian menyebar.
Sedikitnya 30 buruh yang tidak sadarkan diri akibat kesurupan.
Berapa ini, berapa puluh, Bang? 20 atau 30. Puluhan ya. Ya. Ini awal mula kejadiannya bagaimana?
Itu dari line 8 dan 9, Pak.
Ya, bagian sewing apa bagian apa?
Sewing ya. Ini sudah sering terjadi nggak kesurupan begini?
Satu tahun yang lalu baru kembali lagi terjadi.
Manajemen pabrik berupaya mengatasi persoalan ini dengan mendatangkan orang pintar.
Kesurupan massal yang terjadi di pabrik ini merupakan peristiwa yang kedua kalinya dalam 3
Bulan terakhir.
Khawatir kondisi semakin tak terkendali, manajemen pun memulangkan dan meliburkan seluruh karyawan.